Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral resmi menurunkan harga gas bumi untuk industri tertentu melalui Peraturan Menteri Nomor 40 Tahun 2016.
Yang mengalami perubahan harga gas mencakup industri pupuk, kemudian petrokimia, dan juga baja.
Dalam siaran pers yang dikeluarkan oleh Kementerian ESDM pada 6 November 2016.
Kebijakan harga gas baru yang akan berlaku pada Januari 2017 ini ditetapkan guna mewujudkan harga gas bumi yang memberi peningkatan nilai tambah.
Dan hasil yang optimal bagi industri.
Dalam belit tersebut, 5 perusahaan pelat merah menikmati diskon harga gas.
Sementara itu dua perusahaan dari delapan perusahaan menikmati penyesuaian tarif pengangkutan gas melalui pipa ataupun toll fee.
Hingga saat ini 7 sektor lain seperti tekstil, keramik, kaca, kemudian sarung tangan karet.
Serta sektor kawasan industri masih menunggu kelanjutan penurunan harga gas.